Pan. Menang. Kader PAN. Siap menang. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Tadi malam saya bertanya-tanya ke
Ini kenapa ya?
Pemenangan PAN kok di Jawa Tengah.
Jawabannya saya sudah punya sekarang.
Jawabannya sudah punya.
Strateginya, oh ini strategi.
Mendekati Pak Ganjar.
Mendekati bupati wali kota dihadirkan semuanya.
Selain basisnya, tentu saja basisnya.
Tadi menyebut Pak Ketua PW PWM.
Ketua PW Jawa Tengah.
Dan ini ada Pak Ganjar, ada Pak Erick, Pak. Ini, Pak.
Kelihatannya harmonis, Pak. Iya.
Tapi jangan lupa sebagai panglima perang.
Kita tunduk taat kepada perintah Pangti.
Jadi terserah Bapak.